Direktorat Narkoba Polda Bengkulu membekuk dua orang bandar narkotika.
Kedua orang itu merupakan anggota jaringan narkotika yang terhubung dengan bandar besar di Jakarta.
Dari mereka, polisi mendapatkan barang bukti narkotika jenis sabu seberat 1 kg senilai 1 miliar rupiah.
Jaringan ini terungkap setelah adanya upaya penyelundupan paket sabu ke dalam rutan yang kemudian digagalkan oleh petugas.
Total, ada 4 orang pelaku yang terlibat dan ditangkap, termasuk pekerja kantin di Rutan Bengkulu yang berperan sebagai kurir narkoba.
Paket besar ya, yang juga narkotika, 22 paket sedang dan 49 paket kecil, dan timbangan serta HP dan plastik bening.
Kalau kita totalkan kurang lebih 1 kiloan lah.